Deretan tanaman hias ini ternyata tidak hanya bisa bernilai jual di dalam negeri saja.
Tapi juga bisa diekspor dengan harga jual mulai dari 100 dolar hingga belasan ribu dolar Amerika Serikat.
Tanaman berjenis Thaumatophyllum variegata Java Beauty Series ini bagi saya sekilas tampak biasa saja.
Namun ternyata harganya pernah mencapai 5.500 dolar Amerika atau sekitar 79 juta rupiah saat diekspor Maret lalu.
Bahkan saat itu ada tanaman Monstera Min Variegata yang laku 12.500 dolar per daun.
Meski harga sekarang tidak sedramatis Maret lalu, namun hal ini tetap menjadi rekor bagi Ricky Subagja.
Petani tanaman hias asal Parongpong, Kabupaten Bandung Barat.
Petani milenial berusia 32 tahun ini bercerita, ia berhasil menembus pasar tanaman hias di Amerika Serikat.
Kanada, Jerman, serta beberapa negara Asia, padahal baru mulai 3 tahun lalu dengan dua pohon saja.
Pertama kali ekspor jumlahnya cuma 2 pieces. 2 pieces waktu itu ke Amerika.
Terus setelah ada pengiriman ke Amerika dengan sendirinya juga ke Instagram ada yang direct juga, direct message.
Dia minta juga ke Hongkong tuh.
Yang terakhir yang kemarin.
Dilepas diekspor untuk yang saya pribadi sekitar 1.800 pohon.
Peningkatan permintaan tanaman hias inilah yang membuat Ricky berkolaborasi dengan 65 petani tanaman hias lain.
di Kecamatan Parongpong untuk dapat memenuhi kebutuhan pasar luar negeri.
Jenis tanaman hias yang laris di pasar luar pada 2022 adalah tanaman yang memiliki variegata.
Atau corak berwarna berbeda dengan warna asli daun.
Indonesia juga banyak diminati, seperti Scindapsus Moonlight Variegata yang dijual dengan harga $275.
Serta Rhaphidophora foraminifera variegata yang dijual dengan harga 185 dolar Amerika.
Bagi Ricky, potensi ekspor tanaman hias Indonesia masih sangat besar.
Namun, harus dibarengi dengan dukungan dari pembuat kebijakan serta pihak swasta.
Terutama dalam membangun teknologi kultur jaringan.
Serta asuransi untuk pengiriman tanaman ke.

Kita kan budidayanya masih secara konvensional ya, dibanding dengan negara-negara pesaing lain.
Kayak Thailand dan lain sebagainya, mereka sudah menggunakan tisu culture.
Komitmen kami para eksportir di sini dengan komitmen buyer itu gitu.
Ketika tanamannya memang mati, kita siap mengganti rugi kerugian mereka.
Menurut Dinas Tanaman Pangan dan Hortikultura Provinsi Jawa Barat,
Secara umum nilai ekspor tanaman hias, bunga potong, serta pohon hidup dari Jawa Barat.
Mengalami peningkatan dari 2020, yaitu 7,5 juta dolar Amerika Serikat.
Ke angka 8,8 juta dolar Amerika Serikat pada tahun berikutnya.
Kita memberikan fasilitasi berupa pelatihan, ya, bintek, budidaya.
Kemudian kita juga memfasilitasi terkait dengan persyaratan-persyaratannya.
Biasanya untuk ekspor itu diperlukan sertifikat Good Agriculture Practices.
Jemi menambahkan, selama ini Jawa Barat dikenal sebagai produsen anggrek terbesar di Indonesia.
Dan diharapkan tanaman hias dari Jawa Barat bisa menjadi produk unggulan nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.